Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati memotong anggaran untuk tunjangan profesi guru pegawai negeri sipil daerah sebanyak 23,3 triliun rupiah di APBN Perubahan 2016.
Alasannya jumlah guru bersertifikat di daerah mengalami penurunan sekitar 100.000 guru.
Sri Mulyani mengungkapkan anggaran tunjangan profesi guru PNS daerah mengalami kelebihan Rp23,3 triliun.
Nilai itu selisih dari pagu anggaran di APBNP 2016 nilai 69,7 triliun rupiah, sementara prognosis pagunya hanya butuh 46,4 triliun rupiah.
Penyebab selisih ini karena gurunya tidak ada atau guru ada tapi tidak bersertifikat.
Sehingga tunjangan profesi tidak bisa dicairkan.
Pemotongan anggaran tunjangan profesi guru PNS daerah ini karena penurunan jumlah guru bersertifikat yang berhak memperoleh tunjangan.
Yakni dari 1,3 juta orang menjadi 1,2 juta orang karena pensiun.